Yang buka. Bentar. Gue males sih pakai komik ini, gue udah baca. Eh, diam! Mati nggak? Aku yang buka. Aku yang buka. Dasar cewek kegatelan, tau nggak? Cewek gatelan. Eh, sini sini gue garukin. Anak-anak, perkenalkan.
Teman baru kita, dia berasal dari pindahan sekolah di luar negeri. Era, silakan masuk. Oh my gosh, nenek lampir itu di kelas aku. Ih, mirip kayak gue.
Sekarang kamu perkenalkan nama kamu ke teman-teman yang lain dan kamu berasal dari mana? Saya Emerald. Kalian semua bisa panggil saya Era. Saya lahir dan besar di Jerman. Dan saya baru pindah ke Jakarta.
Sekarang silahkan kamu duduk.
Mudah-mudahan nih anak beneran kaya.
Nggak pura-pura kaya.
Heh, jadi lo anak baru?
Lo tau kan, ini sekolah khusus buat orang kaya.
Tapi gue pengen tahu, lo itu beneran kaya atau cuma topeng doang?
Kayak itu semua gak ada urusannya deh sama lo.
Lagian, lo itu gak penting buat gue.
Anak baru belagu banget sih.
Tahu, berani banget ya.
Dengar kata-kata gue ya.
Lo jangan macem-macem sama gue ya.
Gue bisa bikin hidup lo dan keluarga lo tuh sengsara.
Bokap gue kenal semua pejabat-pejabat di kota ini.
Jadi lo bisa gue beli kalau gue mau.
Lo mending lepasin tangan gue, sakit.
Oke, gue akan lepasin.
Tapi dengan satu syarat.
Terserah lo deh.
Mau syarat kek, mau apa kek.
Gue mau lo jadi anak buah gue di sekolah ini.
Sisi jadi anak buahnya.
Lo sabar. Gue tuh benci banget sama yang namanya Era. Dia
Ra, udahlah. Lo gak usah ngeladenin.
Ladenin dia. Nggak usah lo.
Peduliin. Kalau emang dia.
Masih ada kita-kita yang jadi teman.
Iya, kan ada gue juga. Gue juga pasti bakal bantuin.
Tetep aja gue tuh benci banget sama Era. Masa dia ngatain gue kuman?
Lo enak aja gak sopan.
Ra, yaudah gini aja. Gimana kalau sekarang kita ke musola, kita sholat bareng-bareng.
Kan lumayan tuh nambah pahala daripada puasa lo batal gara-gara marah-marah.
Tetep aja gue benci sama yang namanya Era. Dia tuh belagu banget, sombong banget.
Ra, lo nggak boleh nilai orang dari luar aja. Lo kan belum tahu dia orangnya kayak gimana.
Popi tau gak sih, tadi pagi gue tuh ketemu sama Era.
Nggak sengaja tabrakan. Terus gue bilang gue nggak sengaja. Terus.
Ya, dia tuh jambak-jambak rambut gue. Habis itu nyuruh gue naliin sepatunya. Ew.
Iya, bener banget. Tadi gue juga ngeliat dia orangnya songong banget sih.
Tapi dilihat-lihat manis juga ya. Iya sih, itu cewek manis emang.
Kalian tuh playboy banget sih. Jadi kalian ngebela dia gitu?
Eh sayang, bukan gitu dong. Lu belum denger fullnya.
Maksud gue dia manis, tapi dia jauh lah daripada lu ke mana-mana.
Ra, shh, Ra, Ra.
Aku tuh gak suka sama Era, tau gak?
Sekarang gue yang jadi pemimpin geng borju.
Dan lo jangan coba-coba jadi orang nyebelin dan ngomong di belakang gue.
Jaga mulut kalian ya.
Gue tuh gak takut sama lo.
Ra, udah Ra.
Sorry ya, tadi Laura nggak sengaja kok ngomongnya.
Kok minta maaf sih, ngapain?
Udah gak apa-apa.
Oke, kali ini lo gue maafin. Tapi lain kali urusan bakal panjang.
Ini semua data yang Ibu minta. Jangan lupa bayarannya.
Aku yang buka.
Aku yang buka.
Aku yang buka.
lu pergi mana sih
Hah?
I kill you. You crazy.
No! What do you want? What do you
Hera, what happened with you?
Kok kamu pakai baju merah begini?
Lagi marah sama siapa?
Tau nih, Mi, aku sebel banget.
Tadi di sekolah tuh aku berantem.
Udah gitu cewek tuh miskin.
Ih, jijik banget deh, Mi.
Aduh, udah stop, stop, enough deh ya.
Mami nggak ada waktu lagi untuk dengar cerita kamu.
Mami ada urusan yang lebih penting yang Mami mau bikin.
Pergi? Pergi ke mana, Mi?
Siapa nih, Mi? Kok mukanya jelek gini deh?
Yaitu your daddy punya selingkuhan.
Makanya Mami mau pergi untuk labrak perempuan itu.
Hah? Opi punya selingkuhan sama orang kayak gini?
Ih, mukanya aja nggak beraturan.
Kok Papi mau sih?
Makanya Mami mau labrak itu perempuan.
Masa papi selingkuh sama orang kayak gini?
Mukanya aja nggak beraturan.
Kamu ikut mami sekarang.
Jangan-jangan kau menolak cintaku.
Woi, buset deh bocah.
Eh, gue pantas nggak nih pakai baju begini?
Gue nanya dari tadi.
Buku mulu sih diurusin.
Aku lagi males debat soal ini, tau nggak?
Emangnya siapa yang mau debat sama lu?
Gua mah kagak debat sama lu.
Gue maksudnya mau minta pendapat sama lu.
Kira-kira gue pantas gak pakai baju ini?
Gue bingung dari tadi.
Nah sekarang muka lu ditekuk kayak dompet tanggung bulan.
Mau lu apa sih sebenarnya?
Tamu lagi tuh.
Mana kasar banget lagi.
Ra, ada tamu.
Oh, siapa sih?
Hei, dasar kamu perempuan brengsek ya.
Udah jelek kamu suka curi-curi suami orang.
Kamu tinggalin ya suami saya.
Hei, datang-datang ke rumah orang kagak punya sopan santun lu.
Ini rumah gua.
Kalau kamu yang sopan, emangnya lu siapa?
Saya nggak peduli.
Kamu tinggalin dia.
Ini lagi.